Sebuah minibus Senin dini hari terbakar hebat di jalur Pantura Pasuruan.
Diduga kebakaran berasal dari percikan api pada aki saat mobil mengisi bahan bakar SPBU.
Kebakaran hebat yang menimpa minibus ini terjadi di Jalan Raya Watestani, Kecamatan Nguling, Kabupaten Pasuruan, Senin dini hari.
Kejadian ini berawal saat minibus milik Hoirul, warga desa Randuati, Kecamatan Nguling ini usai mengisi BBM di SPBU Watestani.
Tiba-tiba ada percikan api dari bawah kap mesin diduga akibat korsleting listrik pada aki mobil.
Api yang cepat membesar membuat pemilik dan sejumlah petugas SPBU langsung mendorong mobil keluar area SPBU.
Warga sekitar tidak berani melakukan pemadaman karena sempat terjadi ledakan hingga 4 kali, diduga dari letusan ban yang terbakar.
Setelah sudah selesai ngisi, ya, itu ada apa percikan dari anu apa maksudnya terbakar sudah kecil.
Setelah itu saya bilang sama supirnya, anu Pak, tolong didorong.
Kita dorong sampai ke sana wis.
Sepuluh menit kemudian, api mengecil setelah minibus ludes terbakar.
Barulah polisi dibantu warga berusaha melakukan pemadaman dengan alat seadanya.
Irsya Priongko, Pasuruan.